Pembukaan kembali kegiatan masyarakat di ruang publik termasuk bioskop.
Diharapkan akan mendorong kebangkitan sektor ekonomi kreatif.
Perfilman Indonesia yang terdampak pandemi.
Peluang industri film pun semakin terbuka lebar.
Lewat layanan streaming platform digital.
Menteri Koordinator Bidang Perekonomian Erlangga Hartarto menyebut,
Pendapatan dari langganan video on demand Indonesia.
Bisa mencapai 411 juta US dollar.
Atau lebih dari 5,8.
Triliun rupiah di tahun 2020.
Layanan streaming ini pun menjadi peluang bagi sineas Indonesia.
Karena dapat menjangkau pasar yang lebih luas hingga pasar global.
Era digital merupakan peluang besar yang harus ditangkap.
Kemajuan teknologi yang diikuti perubahan gaya hidup masyarakat.
Harus dijawab lantang oleh para pelaku industri perfilman Indonesia.
Apalagi keinginan dan permintaan terus berkembang.
Bermodalkan ide-ide kearifan dan budaya lokal yang eksotik.
Dipadu dengan kekayaan serta keindahan alam tanah air.
Masa depan perfilman Indonesia bakal tetap hidup dan berjaya.
Bukan saja di negeri sendiri,
Tapi juga di mancanegara.
Yang basisnya itu digital. Nah, tentu saja ini merupakan tantangan khusus bagi industri perfilman dan insan-insan yang berkiprah di situ. Tapi tentu saja bisa dilihat sebagai kesempatan untuk berinovasi dan mencari.
Peluang-peluang untuk mengembangkan diri. Nah, saya saat ini ditemani oleh seorang sineas Indonesia handal dan terus terang salah satu favorit saya. Hampir semua.
Saya sudah tonton. Bukan karena apa-apa, namanya juga mirip Joko. Itu karena nama aja itu. Nah, Joko Anwar ini filmografinya juga sudah cukup banyak.
Dan memakai banyak topi ya saya lihat.
Sebagai scriptwriter iya.
Direkturnya juga iya.
Kita melakukan wawancara ini tentu saja dengan protokol kesehatan yang sangat ketat.
Sudah divaksin, di booster dan antigen PCR itu sudah merupakan bagian dari.
Joko, terus terang sih sebenarnya kalau dilihat beberapa tahun ini.
Wajah Joko saya sering justru lihat.
Jadi ternyata insan perfilman itu masih eksis, masih cukup sibuk ya.
Tapi terus terang, 2 tahun terakhir ini pasti ada dampaknya terhadap perindustrian film di Indonesia.
Suka dukanya selama 2 tahun ini?
Jadi kalau kita lihat tahun 2019 itu adalah bisa dibilang masa keemasan untuk film Indonesia.
Kita mengalami historical record yang sangat tinggi. Tahun 2019 kita menjual tiket 54 juta.
Tiket untuk film Indonesia saja.
Dibandingkan tahun 2017 kita menjual hanya sekitar 38 juta tiket.
Jadi kepercayaan penonton Indonesia terhadap film Indonesia tinggi banget.
Film Indonesia sudah mulai mendapat spotlight di international circuit.
Film Joko Anwar juga kita lihat Pengabdi Setan, Satan's Slaves, dan Perempuan Tanah Jahanam salah satunya juga yang diputar ya di luar negeri.
Nah, tahun 2019 itu kita juga mencapai pas kita Indonesia adalah nomor 10 terbesar pasar film di dunia.
Dengan nilai lebih dari 500 juta US dollars.
Dan sumbangan kita ke Indonesia, kalau kita lihat dari sumbangan pajak dari penjualan tiket bioskop saja, itu mencapai 1,4 triliun.
Kita punya SDM pekerja di industri film itu lebih dari 25.000 orang.
Dan badan usahanya itu mencapai lebih dari 2.500 badan usaha untuk film.
Jadi besar sekali industrinya.
Tahun 2020 ketika pandemi terjadi.
Jadi ketika bioskop ditutup, tentunya kita.
Bukan cuma drop, udah kayak.
Ada tentunya kesempatan untuk membuat film melalui OTT atau streaming platform.
RTV itu masih belum bisa mencapai skala dari kalau misalnya film ditayangkan di bioskop.
Karena yang namanya penayangan film di bioskop itu tidak ada batasannya.
Kalau filmnya tetap ditonton, akan tetap diputar.
Dan ini akan memungkinkan film tersebut jadi intellectual property yang bisa dikembangkan menjadi bentuk lain.
Apakah itu mungkin sequel, spin-off, bisa TV series.
Bahkan mungkin seri radio, novel dan segala macam.
Nah, ini masih jarang terjadi kalau film itu hanya ditayangkan di free to air TV atau di OTT streaming platform.
Jadi kita bisa dibilang terdampak luar biasa ketika pandemi.
Bioskop ditutup, walaupun kemudian dibuka dengan pembatasan kapasitas.
Pembuat film, produser film yang memiliki film-film tentpole atau film-film yang dianggap bisa menarik penonton dalam jumlah masif.
Itu tidak berani menayangkan filmnya di bioskop, kalaupun nanti bioskop dibuka pada waktu itu.
Penonton juga masih takut pada waktu itu untuk pergi ke bioskop karena mereka belum tahu apakah aman atau tidak.
Padahal pergi ke bioskop, nonton di bioskop adalah sebuah kegiatan yang relatif aman dibandingkan misalnya pergi ke restoran.
Karena kita pakai masker, memandang ke depan, nggak melihat kanan kiri.
Jadi terdampak besar sekali perfilman Indonesia di awal pandemi.
Sekarang sudah dibuka.
75%. Tapi jadi dari penghasilan adalah peningkatan.
Kalau dibandingkan dari awal pandemi dengan sekarang sudah ada.
masih jauh dibandingkan tahun dua ribu sembilan belas
Apa yang terjadi? Apakah para pemainnya, insannya perfilman itu terpaksa membubarkan diri, mencari pekerjaan lain atau bagaimana kira-kira?
Dan siapa yang mau tidak mau survive, termasuk Joko sendiri? Apa yang
Di awal pandemi itu banyak sekali produksi dihentikan atau dimundurkan sampai Sampai.
Nanti bisa terkendali, sampai nggak jelas.
Jadi banyak kru film, pekerja film yang mencari penghasilan dari bidang lain.
Biasanya jadi usaha kuliner.
Beberapa teman saya bahkan menjual strap untuk masker.
Jadi betul-betul mencari jalan untuk bisa tetap.
Tapi ada juga ternyata dengan kehadiran OTT streaming platform ini.
Banyak produksi series.
Jadi banyak juga yang bekerja di produksi series.
Sekarang semakin lama tentunya semakin ada cahaya terang.
Iya, mudah-mudahan akan terus meningkat.
Tapi Joko sendiri ini bagaimana?
Karena kita terakhir bertemu sudah waktu itu lagi Perempuan Tanah Jahanam kalau.
Dan setelah itu Gundala.
Dan sebelumnya tentu saja sudah cukup banyak yang diproduksi oleh Joko.
Dan memiliki inilah audiensnya sendiri.
How did you survive 2 tahun terakhir ini?
Apalagi sekarang ini baru ya production.
Kalau saya kebetulan di pandemi lebih beruntung dari yang lain.
Karena tahun 2020 syuting film Pengabdi Setan 2 Communion.
Ada yang tahu.
Tahun ini segera.
bioskop atau streaming dulu
Kemudian saya juga ikut memproduseri dua film lainnya.
Yang masih dirahasiakan.
Tapi ada kaitannya dengan superhero superhero nya.
Ada nggak ya?
Terus saya juga develop beberapa project lain termasuk series dan feature film.
Dan saya juga bikin podcast ketika pandemi.
Menulis skenario kan bisa di rumah.
Jadi ketika pandemi ini saya berhasil menulis skenario, ada 3 skenario.
Jadi justru ini kesempatan untuk lebih produktif.
Lebih banyak work from home, ide-ide semakin banyak keluar ya.
Biasanya saya kalau nulis skenario itu harus di luar ya. Kalau
Tergantung filmnya.
Kadang saya menulis di museum, di kuburan.
Tapi bukan kuburan.
Tapi nggak apa-apa buat social distancing bagus kok. Sepi.
Dan gak ada yang ngajak kita ngomong.
Kalau misalnya di kuburan.
Asal jangan Kalau ada yang ngajak ngomong ya ribet juga.
Orang akan tetap pergi ke bioskop karena ingin mendapatkan pengalamannya.
Kalau kita menonton di OTT stream platform kan kita di TV atau di gawai ya.
Jadi Dan di mana saja kan?
Jadi nggak ada pengkondisian kita masuk ke dunia yang dibangun di film tersebut.
Jadi bioskop akan terus Tetap. Akan tetap menjadi. Awalnya kontribusi.
Industri perfilman yang bagian dari
Biasa tinggi ya. Ya. Tadi disebut lebih dari 1 triliun itu ya, dari 1,4 triliun itu turun sampai ke titik berapa yang paling rendahnya pada tahun 90% ya. 1,4 triliun dari pajak penjualan. Tahun 2000, wow, ya 90% hilangnya. Jadi sebenarnya bisnis model dengan menayangkan film di bioskop itu ternyata nggak sustainable.
Kalau pertama ada pandemi.
Kedua, ketika teknologi juga semakin beralih kepada platform platform berbasis digital kan ya.
Kalau bioskop dan OTT platform Saya rasa bukan kompetitor ya. Atau ini bioskop masih akan menjadi tetap?
Karena pengalaman menonton berbeda.
Saya rasa dan juga dilihat dari kasus kayak di Tiongkok, di Amerika.
Penonton bioskop semakin banyak.
Justru di Cina misalnya ketika pandemi sudah bisa dikendalikan.
Jadi orang akan tetap pergi ke bioskop karena ingin mendapatkan pengalamannya.
Kalau kita menonton di OTT stream platform kan kita di TV atau di gawai ya.
Dan di mana saja kan?
Jadi nggak ada pengkondisian kita.
Masuk ke dunia yang dibangun di film tersebut.
Jadi bioskop akan terus.
Akan tetap menjadi sumber utama bagi para filmmakers itu bioskop, itu masih. Tetap ya. Masih.
Mungkin ada kebiasaan orang menonton di streaming platform ya ketika pandemi.
Dan mungkin akan terbawa bahkan ketika bioskop sudah dibuka full.
Tapi saya rasa nggak bakal jauh.
Mungkin nanti kita bicara lebih ke ini.
Karena kan di yang namanya industri film itu kan ada bukan saja produksinya.
Tapi marketingnya, promosinya, distribusinya, dan juga lain sebagainya.
After salesnya dan lain sebagainya.
Selama pandemi ini kita lihat kan pemerintah juga fokus untuk membantu industri.
Katanya sudah cukup banyak ya uang yang digelontorkan untuk industri kreatif.
Dunia perfilman dapat apa bantuannya?
Dan kira-kira sesuai dengan yang dibutuhkan?
Atau apakah cukup?
Sebenarnya ada inisiasi usaha-usaha untuk mendapatkan bantuan dari pemerintah dari awal pandemi.
Di awal tahun 2021 itu orang-orang film berkumpul untuk mengajukan semacam proposal ke pemerintah.
Tentunya dengan membuktikan bahwa ini ada data yang mengatakan bahwa.
Industri film Indonesia layak untuk diselamatkan karena sumbangannya ke negara besar.
Terus film itu kan adalah sebuah produk dari seni dan budaya yang sangat strategis gitu.
Untuk dilihat oleh dunia luar.
Karena kalau kita lihat kayak Korea Selatan.
Mereka punya industri film yang sangat kuat.
Industri film ini.
Membawa industri lain.
Baik industri kreatif ataupun non industri kreatif gitu.
Jadi orang terbiasa dengan Korea.
Produknya juga mereka bisa bermacam-macam.
Dari mulai produk budaya sampai gadget misalnya.
Karena mereka melihat dari film yang mereka tonton.
Jadi ini layak diselamatkan.
Ada pengajuan pemerintah.
Pemerintah udah punya.
Strong political will untuk membantu industri film Indonesia.
Dibandingkan dengan beberapa waktu yang lalu misalnya.
Cuman sekarang masalah tepat sasarannya.
Saya rasa yang masih harus diperbaiki.
Contohnya seperti apa?
Kalau kita ingin membuat sesuatu untuk menyelesaikan suatu masalah.
Tentunya kan kita.
Mengidentifikasi itu masalahnya apa.
Masalah dari film ketika pandemi adalah yang pertama yang tadi itu.
Tapi penonton tidak berani ke bioskop.
Tidak berani ke bioskop karena mereka masih punya stigma bahwa pergi ke bioskop tidak aman misalnya.
Itu yang pertama.
Produser tidak berani menayangkan film-film tentpole atau film-film besar mereka ke bioskop.
Karena mereka takut nggak ada yang nonton.
Masalah ketiga adalah pekerja film.
Banyak yang tidak bisa mendapat pekerjaan di masa pandemi pada waktu itu.
Jadi kan tiga hal ini yang harus dicari solusinya.
Kalaupun ada penggelontoran dana.
Dari skema penyelamatan ekonomi nasional harus tepat sasaran.
Tapi saya merasa sayangnya masih belum optimal.
Masih belum optimal turunnya dana penyelamatan ekonomi nasional atau PEN itu untuk menyelesaikan masalah-masalah tadi itu.
Belum optimal karena jumlahnya kurang atau diberikan kepada tempat tempat yang salah atau.
Saya rasa seharusnya.
Karena saya lihat banyak sekali bantuan dari.
karena bantuan dari pen ini kan bentuknya beda beda
Ada yang BLT kasih cash itu langsung.
Kemudian ada yang ya sifatnya untuk menstimulir sektor itu sendiri.
Ini setahu saya ya.
Setahu saya dana PEN untuk perfilman kemarin itu digunakan pertama untuk dana promosi.
Jadi siapa saja bisa mengajukan minta dana dari Dana.
Untuk dana promosi film mereka.
Jadi ada proposalnya gitu yang harus.
Kelemahan dari skema ini adalah yang pertama bagaimana kita bisa mendata apakah dana tersebut digunakan memang untuk promosi.
Karena promosi di Indonesia susah kan.
Ya, maksudnya kan memang film ketika kita produksi.
Lalu kita coba pasarkan ada kegiatan marketing dan promosi.
Kegiatan marketing dan promosi ini kan tugasnya ada dua.
Yang pertama, menciptakan excitement supaya orang mau pergi menonton filmnya.
Yang kedua untuk menciptakan ekspektasi yang sesuai dengan filmnya.
Jadi ketika orang menonton di bioskop nanti, oh ternyata filmnya sesuai yang saya harapkan.
Ada dua itu.
Memang ada kegiatan promosi.
Apakah itu promosi.
Secara offline melalui media ruang, kita pakai billboard, kita pakai poster.
Apakah promosi dengan cara apa namanya, temu, meet and greet, pemain, pembuat film dengan orang-orang, FGD meet and greet dengan fans.
Misalnya, tapi itu kan nggak bisa dilakukan karena pandemi.
Apakah secara online kita promosi melalui internet, media sosial dan sebagainya.
Cara men-tracking ini agak susah kan, menelusuri apakah dananya benar-benar dipakai untuk promosi.
Yang kedua, seharusnya ada semacam kurasi untuk menentukan apakah film ini layak menerima dana pen atau tidak.
Tentunya layak tidak layaknya itu dilihat apakah film ini bisa punya impact yang besar untuk menjumpstart industri film Indonesia.
Jadi mudah-mudahan nggak ada ya.
Tapi yang saya khawatirkan ada orang bikin film murah.
Kemudian mengajukan proposal untuk menerima dana PEN sejumlah uang yang hanya untuk di-keep oleh produsernya.
Saya nggak tahu apakah terjadi apa enggak.
Tapi kalau tidak ada kurasi yang sangat ketat kan nggak tepat sasaran.
Sebenarnya bagi teman-teman di industri perfilman belum terasa ya dampaknya baik.
Dengan bantuan secara keseluruhan?
Ya, saya rasa masih belum terasa ya.
Jadi ya nggak apa-apa kita punya dana yang dialokasikan untuk industri kreatif, termasuk film.
Bisa diberikan kepada orang film yang memang susah pada waktu pandemi.
Tapi apakah ini punya impact untuk jangka panjang apa enggak?
Jangka panjang kan maksudnya.
Membuat industrinya.
Menggeliat kembali, bukan hanya bagi-bagi.
Kira-kira paham nih.
Sepertinya kurang efektif ya dananya itu.
Kita harapkan tentu saja yang memang kalaupun menerima, memang orang yang pantas untuk menerima dan.
Ada yang pantas tentunya, tapi kan mungkin nggak semua.
Harus ada sinergi dari semua pemangku kepentingan.
Dalam hal ini tentunya.
Ada pemerintah, mau nggak mau ya mereka sebagai pembuat kebijakan harus in it together.
Kemudian pembuat filmnya sendiri.
Dan juga penonton.
Ini menurut saya dengan adanya pandemi ini dan sekarang juga sudah mulai dilonggarkan lah karantina juga bulan April ini sudah tidak akan ada lagi.
Dan kita harapkan teman-teman Omikron juga tidak, pandeminya sudah bisa menjadi endemik lah.
Kesempatan untuk memperbaiki industri film di Indonesia.
Saya rasa ini renungan bagus untuk Hari Film Nasional.
Tadi Joko mengatakan mengenai fenomena Korea Selatan.
Sampai menang Oscar saja ini film Parasite ya.
Dan akhir-akhir ini Squid Game itu bukan saja di wilayah di Asia, tapi seluruh dunia itu menonton.
Nah, Indonesia sendiri untuk mencapai ke sana, karena saya lihat ini kan luar biasa.
Sekarang itu wah, saya aja nonton drama Korea itu bisa.
Kalah sekarang ya genre-genre Hollywood.
Bagaimana step-step yang harus dilakukan?
Apalagi dengan adanya streaming platform ini dan juga cara-cara mempromosikannya sehingga bahasa Korea itu bukan menjadi batasan untuk menonton film.
Pertama kita ngomongin Korea Selatan.
Parasite menang Best Picture di Oscar itu bukan.
Hanya karena effort dari film Parasite sendiri tentunya.
Ya, of course film itu dibuat dengan sangat baik, luar biasa.
Salah satu adikarya, direkturnya juga luar biasa.
Semuanya luar biasa untuk film tersebut.
Kemudian campaign untuk Oscar-nya juga ada budgetnya dan segala macam.
Tapi itu adalah hasil dari sebuah perjalanan panjang dari industri film Korea Selatan.
Industri film Korea Selatan sebelum awal tahun
90-an itu juga tidak nggak maju.
Artinya film Korea tidak dianggap sebagai film yang prestisius dan berkualitas.
Tapi kemudian ada beberapa pihak yang merupakan pemangku kepentingan dari industri Korea Selatan.
Mereka bersatu, mereka terus bersinergi.
Apakah itu dari pemerintah?
Apakah itu dari bidang pendidikan.
Apakah itu bahkan dari bisnismen konglomerat mereka bersatu.
Mereka punya sekolah film namanya KAFA.
Yang betul-betul memberikan pendidikan yang sangat baik untuk teknis dan pengetahuan estetika perfilman.
Kemudian lulusannya akan diberikan dana misalnya oleh para konglomerat untuk membuat film.
Pemerintah juga membuat peraturan perundang-undangan.
Yang mendukung menciptakan ekosistem yang sehat.
Memudahkan filmmaker, sineas Korea Selatan untuk berkarya dan diproteksi.
Ini yang membuat perfilman Korea Selatan dari mulai nobody menjadi sangat besar.
Jadi semua stakeholder bersatu.
Nah, Indonesia tentunya kalau mau mencapai status seperti Korea Selatan.
Bisa masuk Oscar dan bisa menang Oscar.
Ini tidak bisa dicapai hanya dengan usaha individu-individu.
Kalaupun misalnya ya ada orang Indonesia yang menang penghargaan di internasional.
Kemudian dia bisa masuk Oscar nominasi dan mungkin nanti menang di Oscar.
Itu tidak akan berimpact apa-apa ke perfilman Indonesia.
Karena satu orang.
Jadi harus ada sinergi dari semua pemangku kepentingan.
Dalam hal ini tentunya.
Ada pemerintah mau nggak mau.
Ya, mereka sebagai pembuat kebijakan harus in it together.
Sekarang sudah terlihat ininya political will dan usahanya juga banyak yang bisa di respect.
Kemudian pembuat filmnya sendiri dan juga penonton.
Semuanya harus.
Tapi siapa yang bisa menjadi driver?
Khusus di Korea Selatan siapa yang memulai ini?
Apakah dimulai dengan political will dari pemerintah itu sendiri?
Yang kalau saya lihat tiap ketemu dubes dubes Korea tuh mereka tuh wah selalu mempromosikan justru budayanya.
Apakah itu BTS, musiknya, K-popnya, kemudian filmnya, dan bahkan bukan saja gadget-gadgetnya.
Tapi budaya yang namanya the Korean culture ini justru yang menjadi fokus.
Tapi kan harus ada yang memulai dan harus.
Tentunya kita nggak bisa plek tiplek ngambil dari Korea Selatan.
Karena apa? Korea Selatan sangat homogen ya dibandingkan dengan Indonesia yang sangat heterogen.
Kalau misalnya mereka mempromosikan budaya Korea, film Korea.
It's very jelas gitu apa yang mau dipromosikan.
Kalau Indonesia kan banyak ya, dari Sabang sampai Merauke.
Justru jadi sumber kekayaan.
Nah, tapi kalau misalnya kita memandang ini sebagai sumber kekayaan.
Ini bisa mungkin membuat kita jauh lebih kuat.
Karena mereka cuma jualan satu, kita jualan banyak.
Tapi kan sekarang bagaimana caranya pertama mem-package ini menjadi sesuatu yang for everyone to enjoy.
Kadang-kadang kita kaya dari segi budaya, tapi kita tidak tahu caranya memasarkan.
Marketingnya kita nggak tahu.
Penyampaiannya ke luar seperti apa.
Sehingga orang juga bisa menikmati.
Nah, sebenarnya Korea Selatan atau say negara mana pun yang berhasil dalam memasarkan produk budaya mereka keluar.
Adalah dengan cara storytelling.
Ada ceritanya gitu.
Jadi semua bentuk produk budaya, mau itu film, mau itu musik, itu ada storytellingnya.
In the product itself, tentunya kalau film ada storytelling, lagu juga ada storytelling.
Tapi storytelling bagaimana mereka bisa mencapai itu.
Jadi kalau misalnya kita lihat musik Korea misalnya, boy bandnya.
Itu tidak hanya soal lagunya, tapi bagaimana mereka menciptakan bandnya itu sendiri.
Anggota-anggota personal bandnya itu ada storytellingnya.
Sampai orang tahu ini karakternya apa, seperti apa karakternya gitu.
kita harus lebih banyak mencari
jadi kita harus lebih banyak mencari
Tapi orang nggak bisa paham kenapa mereka harus care sama itu.
Tapi kalau ini kan industri ya sebenarnya.
Ada hulu hilirnya dari memproduksinya, kreativitasnya.
Tapi di situ ada fundingnya, pendanaannya, penjualannya dan lain sebagainya.
Sampai akhirnya dinikmati oleh konsumen.
Bagaimana insan-insan industri perfilman di Indonesia sendiri.
Soalnya banyak sekali yang wah cemerlang, masih muda dan bahkan.
Kalau dulu kan saya mungkin namanya hanya beberapa saja, Garin Nugroho sebelumnya.
Teguh Karya dengan bintangnya itu.
Christina Hakim dan lain.
Itu kan sekarang luar biasa masih muda dan banyak juga perempuan di sini yang mereka berkuat.
Semua ini kompak nggak?
Maksudnya ada nggak yang membuat orang, oh ini film dari Indonesia?
Seperti kita lihat, oh ini, oh Korea pasti ada begininya.
Pasti ada taste-nya seperti ini.
Pasti ada auranya gitu.
Kita ada nggak yang bisa kita kemas sehingga menjadi?
Tentunya seperti yang aku bilang tadi, tentunya kita lebih kaya sebenarnya.
Kalau misalnya orang mengenali misalnya film Korea dari elemen apanya, elemen bahasa tentunya.
Sama cara bercerita yang we can tell it's from Korea gitu.
Nah, kalau Indonesia banyak.
Salah satu misalnya beberapa waktu lalu kita tahu bahwa film The Raid.
Yang mengetengahkan silat itu luar biasa diterima oleh publik internasional.
Dan aku yakin masih banyak hal lain yang bisa kita exploit untuk ini.
Salah satunya horor sebenarnya.
Karena apa? Horor di Indonesia itu sangat kaya.
Banyak ragamnya. Kalau di Amerika kita tahu ada vampire, ada zombie. Ya, hanya dua aja
Nggak vampire pasti Lucifer, the devil, satanic, witches yang begitu.
Indonesia, aku pernah mendata, itu kita punya 42 jenis hantu tanpa turunannya.
Dan tanpa politikus korup.
Jadi 42 itu nggak termasuk turunannya.
Dari mulai Wewe Gombel, Ngetuyul, Kuntilanak, Genderuwo, you name it.
Wah, banyak lagi.
Dan masing-masing dari mereka itu ada storytellingnya again.
Wewe Gombel, dia adalah perempuan yang semasa hidupnya dikecewakan oleh suaminya.
Dia tidak bisa punya keturunan dan mendapati suaminya selingkuh dan akhirnya dia mati.
Bunuh diri menginginkan anak.
Jadi ketika dia jadi hantu, dia menculik anak karena she wants to love.
HBO.
Dan ada semua, ini hantu-hantu ini ada latar belakangnya.
Ketika kita membuat film Pengabdi Setan, ini juga dilihat oleh orang luar sebagai sesuatu yang menarik.
Ini hantu, hantunya hantu Indonesia banget.
Elemennya ada elemen keagamaan.
Kalau mereka kan terbiasa dengan hantu.
Ee.
Kalau ada film hantu temanya pasti dekat dengan agama Katolik misalnya.
Nah, kalau ini berbeda dari mereka dan sudut pandangnya juga Indonesia banget.
Ada elemen kultural yang dibawa di film Pengabdi Setan.
Bagaimana orang tua dan anak berinteraksi.
Beda kan dengan how the West do it gitu.
Nah, kita orang timur, cara kita berinteraksi dengan elderly seperti apa yang juga sangat heavy di film Perempuan Tanah Jahanam misalnya.
Itu sangat menarik karena apa?
Film yang menarik adalah film yang memiliki universal theme, tapi diceritakan within culture, culturally specific point of view gitu. A local culture.
Jadi misalnya Pengabdi Setan adalah tentang bagaimana satu keluarga harus bertahan dari gempuran supernatural.
Tapi dinamikanya sangat Indonesia sekali.
Dan superheroes-nya juga saya lihat juga yang sekarang kan populer kan, superheroes mau Iron Man, Spider-Man, Batman.
Tapi Indonesia kan juga ternyata kan memiliki lumayan cukup banyak kan superheroes yang bisa.
Makanya itu salah satu yang juga saya dan teman-teman ingin manfaatkan.
Karena comic book Indonesia dari tahun 50-an itu very wow, kaya dan diverse banget.
Superhero pertama kita super perempuan namanya Sri Asih.
rilis pertama tahun seribu sembilan ratus lima puluh empat
Ceritanya menarik banget.
Dan di Bumilangit Enterprise yang sekarang juga ikut memproduksi film-film jagoan superhero untuk Indonesia itu memiliki lebih dari 1.100 karakter.
Jadi luar biasa.
Sequelnya bisa.
Jadi kalau kita gali itu.
Banyak di Indonesia.
Sekarang bagaimana kita gali dan kita inventarisasi.
Ini bisa kita bawa untuk kita jadikan tontonan untuk publik internasional.
Dan bagaimana kita cara mengolahnya. Gitu.
Apa yang dibutuhkan di perfilman Indonesia.
Nomor satu SDM.
Karena SDM kita kurang banget.
Kurang jumlahnya dan bisa dibilang juga masih kurang kualitasnya.
Yang paling tidak skillful aja.
Laku banget di Indonesia.
Karena dicari, apalagi yang skillful.
Kalau konsumen khususnya Indonesia sendiri.
Kita kan sekarang apalagi banyak milenial.
Banyak yang sangat kritis.
Exposure terhadap film film luar negeri juga.
Konsumen Indonesia, konsumen internasional.
Apa sih yang mereka cari sekarang?
Yang membuat bisa memberi inspirasi pada sineas-sineas seperti Joko.
Sekarang itu cara kita mengkonsumsi produk budaya sangat berbeda.
Dibandingkan say 10 tahun lalu.
Atau 15 tahun lalu.
Kalau dulu kita terbatas tontonan hanya yang dari negara kita.
Atau yang masuk melalui cara yang sangat prosedural gitu.
Dan terbatas masuknya.
Film atau musik. Nah, film.
We can only see movies from yang ditayangkan sama TVRI, ya kan? Iya.
Setelah itu ada yang namanya VHS. Ada Studio 21.
Dengan cara menonton lewat OTT atau streaming platform.
Dari segi pembuatan film, produksi film juga sama.
Sekarang sudah tidak ada lagi yang namanya istilahnya go international.
Jadi udah usang itu yang go international.
Dan Korea, orang-orang Korea sangat paham dengan itu.
Jadi mereka paham bahwa misalnya film itu adalah storytelling.
Yang seharusnya memiliki tema universal.
Tapi diceritakan dalam spesifik kultur tertentu.
Tempat mereka membuatnya.
Jadi itu menarik.
Karena ketika orang Korea menonton film Korea,
Mereka bisa melihat diri mereka sendiri.
Oh, kita seperti itu ya.
Apa yang harus kita perbaiki.
Buat orang luar yang kulturnya berbeda.
Bisa jadi perbandingan.
Oh, masalahnya sama.
Tapi mereka ada komponen ini yang membuat mungkin masalah lebih sulit.
Kita seperti apa?
Jadi bisa membandingkan.
Cara kita mengkonsumsi dan cara kita membuat film.
Juga sekarang kita fokus aja bikin film di Indonesia.
Karena apa pun yang kita buat sekarang sudah bisa dikonsumsi oleh orang dari negara mana saja.
Karena semuanya sudah satu platform.
Nggak ada itu istilah.
Kita membuat film yang cukup baik untuk film Indonesia.
Karena sekarang kita kompetisinya sama semua filmmaker dari seluruh dunia.
Jadi mau nggak mau kita.
Tadi kan tanya apa yang harus kita perbaiki.
Kita harus sadar bahwa film kita itu bukan hanya untuk orang Indonesia.
Jadi dari segi teknisnya, estetikanya.
Belum lagi actingnya kan.
Kalau enggak, kita hanya akan jadi pasar.
Bukan jadi produser.
Selama ini memang kita lebih banyak nonton film dari luar ya.
Tapi sekarang saya lihat.
Orang karena semua.
Semua orang, Kak, mencari Indonesia.
Karena pasar kita 260 juta jiwa.
Salah satu film pertama yang dibuat itu Janji Joni.
Excited sekali.
Dan kita melihat bahwa di Indonesia kan yang namanya perfilman itu ada pasang surutnya.
Pernah sempat mati suri.
Dan genre-nya juga kalau dulu kan ada komedinya.
Dan lain sebagainya.
Nah, ini kembali ke keinginan kita untuk menciptakan film di Indonesia sebagai industri.
Yang ya kalau bisa seperti Korea Selatan.
Tapi harus ke sana lah istilahnya.
Bisnis modelnya dengan ada bioskop masih perlu.
Tapi streaming platform juga menjadi keharusan.
Sekarang belum lagi kebutuhan untuk technical perfection.
Seperti pengambilan gambarnya.
Kalau dulu kan pasti ada yang kurang sesendok.
Wah, ini kok audionya nggak nyambung.
Atau actingnya kayaknya terlalu.
Sekarang saya lihat udah jauh semakin baik.
Apa yang harus kita miliki?
Sekolah film perfilman di Indonesia?
Kita harus memiliki aktor.
Kalau kita ngomongin apa yang dibutuhkan di perfilman Indonesia.
Nomor satu SDM.
Karena SDM kita kurang banget.
Kurang jumlahnya dan bisa dibilang juga masih kurang kualitasnya.
Yang paling tidak skillful aja laku banget di Indonesia.
Apalagi yang skillful gitu.
Jadi harus ada semacam mekanisme.
Di mana Indonesia bisa mencetak lebih banyak SDM yang memiliki skill.
Yang punya pembekalan.
Sinematografi dong harusnya.
Lulusan sekolah perfilman harusnya ya. Saya nggak sekolah film.
Ya makanya kalau idealnya.
Tapi idealnya harus ada lembaga pendidikan.
Tidak harus film.
Bukan cuman sekarang kita sekolah film tuh ada di
Mungkin di Jakarta itu ada 4.
Tapi bukan sekolah film.
Masih bagian dari fakultas.
Jadi belum sekolah film.
Di luar Jakarta mungkin ada tiga.
Ini nggak cukup.
Kurang dari 10 untuk menciptakan SDM SDM perfilman Indonesia.
Yang pasarnya besar sekali gitu.
Jadi harus ada semacam mekanisme.
Baik melalui program pembelajaran yang panjang.
Maupun yang secara inkubasi.
Dan menurut saya itu.
Kalau misalnya mau kita bilang sekarang sudah darurat SDM perfilman Indonesia.
Dalam situasi darurat SDM film Indonesia.
Semuanya harus berkontribusi untuk mencetak.
Selain misalnya pemerintah lewat kementerian.
Bisa bikin inkubasi dan sebagainya.
Mereka ketimbang hanya meng-hire siapa pun yang available.
Untuk membuat project mereka.
Cari pengajar dari
Nggak tahu dari Indonesia, dari luar negeri yang
Bisa mengajar dengan baik.
Ajarin dulu tuh yang orang-orang yang mau di hire.
Baru nanti dari yang terbaik.
Mereka ambil untuk mereka pekerjakan.
Jadi aku bersama teman-teman.
Sejak tahun 2014 itu.
Sudah membuat inkubasi penulis skenario.
Tidak menarik bayaran.
Dan sekarang sudah batch kelima.
Dan sudah mencetak.
Beberapa penulis skenario.
Yang sudah bekerja di dunia.
Sebagian bekerja untuk.
Dan sebagian sekarang bekerja untuk
Jadi everybody harus berkontribusi.
Untuk mencetak SDM.
Bukan cuma penulis.
Bahkan sampai location manager.
Kita sekarang kurang banget.
Ya, karena ini kan sebenarnya kan sebuah profesi.
Kalau kita lihat di industri ya.
dan di indonesia
Korea Selatan.
Makan di India ya.
Memang ada ilmunya kan.
Cara melakukan editing.
Ini kan nggak bisa trial and error.
Terus menerus ya.
Seorang Joko Anwar yang.
Sudah menang di Toronto ya.
Kalau aku sih kebetulan aja.
Lebih ke.
Itu kan idealnya.
Itu sulit.
Dan sulit, Aku lebih prefer.
Kalau misalnya dulu sekolah film.
Sekolah film. Kenapa ya?
Sampai sekarang itu tidak.
Tidak ada investasi ke situ.
Nggak bisa kerja sama dengan.
Pihak pihak luar untuk.
Membuka sekolah film.
Masih belum cukup informasi.
Bahwa film ini adalah.
Sebuah industri yang besar.
Paling tidak potensinya besar gitu.
Jadi kalau misalnya
Mereka bisa membangun.
Yang bisa dijadikan investasi.
Adalah industri film.
Yang layak untuk diperjuangkan.
Oleh semua pemangku kepentingannya.
Dan bisa menjadi.
Wajah Indonesia di dunia.
itu adalah industri film
Bisa satu film bisa menghasilkan
Indonesia bagaimana untuk fundingnya sekarang? Kalau misalnya teman-teman.
Kalau ngomongin funding di Indonesia memang agak unik ya dibandingkan dengan negara-negara lain yang mungkin secara industri lebih maju.
Bahkan di negara tetangga kita yang industri perfilmannya bisa dianggap masih dalam stage yang sama dalam Indonesia.
Mereka lebih mapan dalam hal funding.
Orang yang mau bikin film, mereka akan ada dalam satu production company.
Mereka akan mengajukan ke studio sebagai distributor filmnya.
Jadi nanti kalau misalnya sudah mereka bikin assessment, oke, ini bagus projectnya.
We are giving you money to produce it, tapi nanti filmnya kita yang
kita yang mengajukan
Kita akan distribusikan.
Nah, kalau di Amerika juga ada yang namanya independent filmmakers.
Adalah filmmaker yang tidak pergi ke studio-studio besar.
Mereka self distribute atau mereka distribusi dengan company yang lebih kecil.
Nah, kalau di Indonesia, kalau ada orang mau bikin film,
Masih kebanyakan mereka pergi ke private investor.
Masalahnya adalah ketika kita pergi ke private investor.
Private investor ini adalah orang tentunya punya uang.
Tapi sering kali tidak dibekali pengetahuan tentang bisnis film dan industri film Indonesia.
Jadi ketika kita mendapatkan uangnya, tapi kita tidak juga diberikan
Kita bekerja sama dengan company luar dari mulai A Copy of My Mind.
Itu dari CJ Entertainment, pertama kali mereka dari Korea.
Memberikan funding buat film Indonesia.
Kemudian Pengabdi Setan juga dengan CJ Entertainment.
Kemudian Permata Jahanam dengan Ivanhoe Pictures.
Jadi di situ ada transfer of knowledge.

Kan salah satu kenapa The Raid itu juga jadi sukses.
Itu karena ada keterlibatan transfer of knowledge.
Apakah itu dari directornya atau sutradaranya dari luar.
Paling tidak ada bouncing wall untuk tukar ide.
Jadi kalau kita bikin apa mereka baca.
Nggak harus dari segi kreatif, dari segi produksi juga.
Oh, dari segi produksi cara.
Bahkan hitung-hitungan investment aja itu kita belajar banyak dari bekerjasama dengan company lain.
Iya, karena saya lihat ini apalagi dengan tema-temanya luar biasa.
Dari horror, belum dengan yang romantic comedy.
Sering sekali dan juga film-film yang tadi disebutkan berbasis budaya Indonesia.
Itu kan banyak sekali ya.
Suksesnya Korea ini bisa kita jadikan inilah target ya, di mana.
Ke mana film nasional kita akan dibawa.
Tapi dari segi bisnis modelnya itu sendiri.
Ya. Tadi kan di situ ada pemerintahnya juga harus mendukung dari segi regulasi.
Nah, selama ini bagaimana secara regulasi?
Termasuk misalnya proteksi terhadap intellectual property, bajak membajak.
Dan lain sebagainya, dan juga sensor dan lain sebagainya.
Apakah semakin mendukung regulasinya terhadap tumbuhnya industri film?
Tentunya masih banyak hal yang bisa di-improve.
Yang pertama, usaha untuk memberantas pembajakan film itu masih sangat rendah.
Nggak tahu kenapa.
Apakah ada sesuatu? Apakah hanya karena susah?
Saya juga tidak tahu.
Jadi pembajakan film itu triliunan kerugiannya.
Karena banyak film, ya of course, karena paling tidak keuntungan dari para pembajak. Masih
Karena modus dari pembajakan film ini banyak banyak banyak banyak.
Apa namanya modusnya. Tapi salah satu yang paling besar adalah.
Mereka membawa film yang mereka bajak ke dalam satu homepage yang isinya perjudian online.
Jadi ini kayak semacam mafia yang besar banget.
Nggak tahu caranya gimana untuk memberantasnya.
Dan tentunya kerugian dari industri perfilman luar biasa. Luar biasa.
Salah satu yang very apparent, yang sangat jelas bahwa di Indonesia tidak ada lagi yang namanya home video yang resmi.
Jadi you name it, DVD sekarang nggak ada produser untuk DVD.
Jadi perusahaan DVD sekarang udah nggak ada di Indonesia.
Ada satu yang atau dua yang struggling banget, apalagi Blu-ray.
Karena apa? Karena udah tersedia dengan gampang.
Dibandingkan misalnya negara-negara lain, bahkan Korea aja.
Ini kan nilainya, nilai ekonomisnya luar biasa, nggak ada di Indonesia.
Belum lagi kita ngomong film yang baru tayang satu hari di platform sudah langsung dibajak.
Sehingga orang tidak bisa memonetize film mereka yang tayang di OTT.
OTT platform misalnya. Kalau misalnya platformnya bisa dimonetize.
Jadi itu pembajakan, masalah pajak misalnya.
Pajak masih memberatkan karena multiple pajak terjadi di setiap pembuatan film.
Dari mulai kita pre-production sampai kita produksi, sampai kita penayangan di bioskop.
Itu pajak, pajak, pajak, bahkan di akhir tahun perusahaannya masih dipajak.
Misalnya. Jadi nggak ada insentif untuk berkembang.
Masih belum ada.
Masih belum ada. Jadi itu juga masalah perbajakan. Kemudian.
Kalau regulasi kan tadi sudah agak dilonggarkan, investasi asing boleh masuk.
Ini sangat membantu kan sebenarnya kan. Membantu, membantu, tapi nggak.
Ke semua ini, nggak ke semua orang, karena cara mengaksesnya kan juga susah.
Kalau masalah sensor menyensor dan lain sebagainya dari segi kreativitas.
Kalau sensor saya rasa khusus buat yang sekarang ya.
Sudah sangat progresif ketimbang yang lalu.
Sudah bisa ada dialog. Jadi misalnya film kita diputuskan untuk 17 tahun ke atas.
Dan ada beberapa yang di cut, di sensor. Kita bisa mengajukan banding.
Kalau misalnya reasonable, mereka akan oke, that's reasonable, dibiarin gitu.
Tapi tentunya yang namanya sensor adalah sebuah kegiatan yang masih.
Udah nggak cocok untuk zaman sekarang, udah obsolete, udah usang.
Karena apa? Karena menyensor film untuk ditayangkan di bioskop.
Atau menyensor film Indonesia untuk ditayangkan di streaming platform itu udah gak ada gunanya.
Karena apa? Orang bisa mengakses yang uncut, orang bisa mengakses yang tidak disensor.
Yang paling penting adalah bagaimana caranya kita memberikan kesadaran.
Buat pihak-pihak yang bertanggung jawab atas tontonan orang yang belum cukup umur.
Misalnya, anak di bawah umur seharusnya kan masih dalam tanggung jawab orang tua. Jadi labelingnya harus jelas ya.
Yang kedua, benar Kak Desi bahwa seharusnya sudah tidak ada lagi censorship, tapi pengkategorian.
Karena apa? Kalau misalnya kita beralih dari nyensor ke pengkategorian.
Ada semacam tanggung jawab dari dalam diri kita, orang tua termasuk.
Bahwa oh ini adalah apa namanya? Ada kekerasan misalnya, atau tidak cocok buat. Ini nggak cocok buat anak kita.
Kita yang harus proaktif. Ya. Kalau misalnya sensor, kita oh udah dibatasi sama
Dan sekarang bukan zaman, Nggak usah nggak zaman sensor-sensor lagi. Udah nonton aja semua.
Kita harus bisa menyensor diri karena kita kan semua otonom ya.
Punya otak, punya akal, bisa berpikir, bisa menentukan.
Itu satu. Yang kedua, udah nggak ada lagi yang bisa dibatasi.
Kita mau nonton apa aja bisa sekarang dari internet. Jadi ngapain disensor?
Terakhir, renungan untuk.

Film Indonesia adalah industri film yang layak untuk diperjuangkan.
Oleh semua pemangku kepentingannya.
Karena nilai ekonominya sangat besar dan bisa menjadi wajah Indonesia di dunia.
Semua pemangku kepentingan harus bersinergi.
Sama halnya dengan negeri kita yang sangat heterogen.
Pemangku kepentingan film Indonesia juga sangat heterogen.
Tapi seharusnya ada common ground yang bisa kita sepakati bareng.
Untuk bekerja sama memajukan film Indonesia.
Dengan cara jalan bareng.
Tidak mementingkan kepentingan individu kita.
Apalagi kepentingan individu kita dalam waktu yang singkat saja.
Kapan film Joko ini sudah lama nih kita nggak ketemu.
Saya akan tayang mudah-mudahan segera Pengabdi Setan 2 Communion.
Nunggu ya. Tanggal berapa?
Iya, dan kita harapkan juga bioskop kembali.
Buka untuk semuanya.
Joko, terima kasih banyak.
Selamat Hari Film Nasional. Selamat Hari.
Untuk Joko dan juga untuk seluruh teman-teman kita di industri film nasional.
Kita dukung.
Kita dukung karena memang film ini sesuatu yang sangat sangat ya penting.
Bukan saja buat kehidupan yang banyak sekali sekarang yang bikin kita sedih ya.
Film ini sesuatu yang sangat positif.
Betul, kita nonton film setiap hari loh. Kenapa nggak menganggap ini sesuatu yang luar biasa penting?
Tidak bisa hidup sekarang tanpa film.
Nggak bisa. Makanya jangan dibajak. Kalau dibajak orang nggak bisa bikin film lagi.
Terima kasih sekali lagi.
Joko Anwar, kita tunggu karya-karyanya.
Berikutnya.
Tidak boleh saling mendahului.
Ya, demikian Insight with Desi Anwar kali ini dalam rangka Hari Film Nasional pada 30 Maret.
Dan acara ini dapat juga Anda saksikan di cnn.
Indonesia com dan di YouTube Insight with Desi Anwar.
Jangan lupa kita masih suasana pandemi.
Semoga cepat berlalu.
Tapi protokol kesehatan harus terus dijaga.
Gunakan masker, rajin cuci tangan, hindari kerumunan, dan tentu saja stay safe.